Minggu pagi, Ria Ruliana, warga Kecamatan Cimahi Selatan, Kota Cimahi, Jawa Barat ini,
Menjalani rutinitas pagi yang selalu ia lakukan sebelum berangkat kerja.
Ria selalu menyempatkan belajar bersama anaknya atau menemaninya bermain jika sedang tidak sekolah.
Sejak 2 bulan terakhir, ibu dua anak ini telah kembali bekerja sebagai pegawai konveksi.
Setelah pada awal April lalu sempat dirumahkan karena pandemi COVID-19.
Beruntung, salah satu UMKM tempat yang bekerja mendapatkan permintaan pembuatan masker.
Yang digagas oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Ria bersama 19 rekannya akhirnya bisa kembali bekerja.
Akila, Mama mau pergi kerja dulu ya.
Ingat pesan mama, kalau keluar harus pakai masker.
Mama pergi dulu ya. Assalamualaikum.
Saat ini Ria bersama rekan kerjanya tengah sibuk.

Ria mengaku bersyukur karena masih memiliki pekerjaan.
Senang, alhamdulillah, bersyukur.
Misalnya bisa ada masker banyak di kerjaan, bisa nambah-nambah penghasilan buat keluarga.
Anak-anak senang gitu bisa jalan lagi gitu ibunya.
Sementara itu Nina Turbayani,
Pelaku usaha UMKM di Kota Cimahi, Jawa Barat ini.
Mengakui usahanya terkena dampak akibat pandemi COVID-19.
Usaha milik Nina yang bergerak di bidang fashion mengalami penurunan omset hingga 60%.
Akibatnya usahanya sempat hampir bangkrut.
Untuk mengatasinya, Nina terpaksa merumahkan sebagian pegawai yang bekerja.
Untuk menurunkan biaya produksi.
Namun untuk tetap bertahan dan memastikan pegawainya tetap bekerja,
Nina pun mulai beralih memproduksi masker kain.
Yang saat ini sangat dibutuhkan masyarakat.
Sampai pada akhirnya, masker kain buatannya dilirik oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dan masuk dalam salah satu UMKM yang diminta untuk membuat 10 juta masker.
Alhamdulillah sekali Pak, kita yang usahanya yang hampir-hampir mati.
Begitu dapat pengadaan masker ini untuk satu UMKM kurang lebih 10.000 piece ya.
Terima kasih Bapak Gubernur Jawa Barat.
Yang memberi kesempatan untuk UMKM dan melalui Dinas Koperasi UMKM Jawa Barat.
Alhamdulillah kami karyawan UMKM dan beberapa orang lingkungan sekitar bisa.
Bisa bangkit kembali dengan ada pekerjaan ini.
Semoga pekerjaan ini terus mengalir untuk kami UMKM.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat melalui Dinas Koperasi dan Usaha Kecil Jawa Barat.
Membuat program 10 juta masker untuk membantu pelaku.
pemerintah provinsi jawa barat melalui dinas koperasi dan usaha kecil jawa barat membuat program sepuluh juta masker untuk membantu pelaku umkm

masker itu nantinya akan dibagikan ke masyarakat
Di kita tuh di awal itu dimulai bulan Maret itu hampir sekitar 37 ribuan lah yang terdampak.
Dan salah satu upayanya adalah salah satu sisi juga ada kebutuhan terhadap masker non medis gitu kan.
Ini menjadi peluang dan memang kita diusulkan untuk beberapa pelaku membuat itu. Gitu.
Agar juga terbantu minimal tenaga kerjanya juga ada proses produksi yang berjalan.
Pengadaan 10 juta masker ini dibagi menjadi dua tahap dan melibatkan 625 UMKM di Jawa Barat.
Untuk mengerjakan 10 juta masker kain tersebut, alokasi anggarannya mencapai 50 miliar rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.